Timnas Indonesia tetap berada di posisi 150 dunia berdasarkan ranking FIFA terbaru yang dirilis pada Jumat 20 Juli.
Posisi Indonesia tidak berubah lantaran timnas tidak memainkan pertandingan resmi internasional setelah menjalani laga agenda FIFA Matchday pada bulan Juni lalu.
Ranking FIFA terbaru ini dirilis karena dipengaruhi hasil CONCACAF Gold Cup 2023 yang digelar di Kanada dan Amerika Serikat pada 24 Juni hingga 16 Juli.
Vietnam masih menjadi tim ASEAN dengan ranking FIFA teratas di peringkat 95.
Kemudian diikuti Thailand di posisi 113 dan Filipina di posisi 100.